Kepolisian dari Polres Sukoharjo, TNI, serta relawan gabungan.
Kembali menemukan potongan tubuh manusia yang berada di aliran Sungai Bengawan Solo pada Minggu malam.
Potongan tubuh manusia yang berupa kepala tersebut ditemukan relawan gabungan.
Saat melakukan penyisiran mencari potongan tubuh yang lain.
Guna penyelidikan lebih lanjut, petugas gabungan langsung membawa dan mengevakuasi potongan tubuh manusia itu.
Ke Rumah Sakit Dr. Muwardi Solo untuk dilakukan identifikasi.
Sebelumnya pada Minggu siang, warga di Kabupaten Sukoharjo dikejutkan dengan penemuan potongan tubuh manusia.
Yakni sebuah tangan dan kaki sebelah kiri di pinggir Sungai Pemulung, Desa Ngruki, Kabupaten Sukoharjo.
Mudah-mudahan dari jenazah ini cepat terkumpul.
Untuk semua potongan-potongan menjadi satu.
Dan tentunya saya himbau kepada seluruh masyarakat Kota Sukoharjo.
Manakala ada informasi sekecil apa pun dilaporkan ke petugas terdekat atau polsek terdekat.
Hingga kini petugas baik dari TNI, kepolisian maupun relawan terus menyisir anak sungai.
Maupun aliran Sungai Bengawan Solo guna mencari potongan tubuh lainnya.
Liputan CNN Indonesia.